Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Sejumlah karangan bunga dikirim ke Balai Kota DKI Jakarta sebagai ungkapan kekecewaan.
Terhadap kebijakan proses penerimaan peserta didik baru DKI Jakarta tahun ajaran 2020.
Senin pagi, satu persatu karangan bunga diletakkan di depan trotoar kantor Balai Kota DKI Jakarta.
Oleh kurir pengirim bunga.
Setidaknya ada 8 karangan bunga yang ditulisi ungkapan kekecewaan.
Terhadap kebijakan proses penerimaan peserta didik baru DKI Jakarta tahun 2021.
Ungkapan tersebut ditujukan kepada Gubernur DKI Jakarta dan Disdik DKI Jakarta.
Karena aturan umur serta akreditasi dalam penerimaan siswa baru jalur zonasi.
Perwakilan orang tua murid berharap agar Gubernur DKI Jakarta dapat memberikan solusi.
Bagi murid yang tak dapat masuk sekolah lantaran terkendala masalah usia.
Belum lagi sampai sekarang pun detik ini pun tidak ada sedikit pun suara dari.
Bapak Gubernur kita, Bapak Anies Baswedan, yang memberikan.
Solusi lah atau memberikan pembicaraannya lah tentang PPDB Angkatan 2020 ini.